Presiden Joko Widodo meminta kepada Menteri Keuangan Sri Mulyani untuk membahas RAPBN 2025 bersama dengan pemerintahan yang baru.
Menurut Sri Mulyani, salah satu program kerja yang juga akan diberikan ruang fiskal dalam RAPBN 2025 adalah makan siang gratis.
Hal tersebut disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani pasca menghadiri rapat bersama dengan Presiden di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat sore kemarin.
Menurut Sri Mulyani, RAPBN 2025 tetap akan mencakup program kerja prioritas.
Dalam rapat tersebut, Sri Mulyani bilang Presiden meminta kepada dirinya untuk juga berkoordinasi dengan pemerintahan yang baru dalam pembahasan RAPBN 2024.
Sri Mulyani menjelaskan salah satu program kerja yang juga akan
Diberikan ruang fiskal agar memungkinkan untuk direalisasikan ialah program makan siang gratis.
Presiden meminta supaya kita tetap berkomunikasi tentu saja nantinya dengan pemerintahan baru.
Sehingga agar pemerintahan baru bisa pada tahun pertama langsung melaksanakan program-program yang menjadi program prioritas yang sudah disampaikan.
Dan dalam konteks ini kami di Kementerian Keuangan berkomunikasi.
Dan terus melihat serta dalam hal ini melihat serta memberikan beberapa alternatif mengenai postur APBN 2020.
Yang bisa tetap mewadahi program-program prioritas namun tidak melanggar fiskal prudent.
Tak main-main soal program makan siang gratisnya, Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran pun belajar bagaimana pelaksanaan program ini ke negara lain.
Prabowo Subianto meninjau program makan siang gratis di Tiongkok, sedangkan Gibran meninjau pelaksanaan program yang sama di India.

Sayuran hingga makanan ringan atau snack.
Sementara itu, Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Membuka opsi belajar program serupa dari India.
India jadi opsi karena memiliki penduduk terbanyak.
Dan telah menerapkan program makan siang gratis.
Dengan menu yang dianggap cukup untuk memenuhi kebutuhan anak.
Tak hanya India, Gibran juga bakal melihat beberapa negara lain.
Yang sudah menerapkan makan siang gratis.
Kita siapkan skema terbaik.
Belajar dari negara-negara lain yang sudah menjalankan program ini.
Efeknya seperti apa ke anak-anak, ke murid-murid.
Lalu kita belajar pendistribusiannya, logistiknya seperti apa.
Central kitchennya seperti apa.
Keterlibatan ahli gizinya seperti apa.
Dalam pelaksanaannya, tentu program makan siang gratis ini.
Membutuhkan anggaran yang fantastis.
Pemerintah pun ternyata sudah memberikan sinyal kuat.
Program makan siang gratis bakal masuk dalam APBN 2022.
Namun belum ada rincian anggarannya.
Tim Liputan, Kompas TV.